Sate dan tongseng memang kuliner legendaris nih.
Nah, ada sate, ada tongseng.
Gimana kalau misalnya kita balik, tongsengnya jadi kering, satenya jadi berkuah.
Kita kulik-kulik dulu nih sate kuahnya seperti apa.
Menu sate kuah yang unik dan legendaris tersedia di kawasan Pasar Pagi, Jakarta Barat.
kedai ini sudah melayani pelanggan sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh an lho
1960-an loh. Halo Pak Dede. Nah pemirsa, ini saya sudah bersama Pak Dede.
Ini pemilik kedai sate kuah yang ada di Pasar Pagi.
Generasi keberapa, Pak?
Generasi kedua dari Pak Haji Didingnya langsung ya. Saya, Kak.
Gimana sih Pak caranya menjaga kualitas?
Ya, rahasia utamanya ya pasti rasa ya.
Bumbu segala macam itu kita nggak akan pernah berubah.
Resep sate kuah andalan almarhum Haji Diding berawal dari coba-coba.
Racikannya membuat pelanggan terpikat.
Hingga setengah abad lebih masih terus bikin ketagihan.
Nah, sudah jadi nih sate kuah pesanan saya.
Terima kasih ya, Pak ya.
Langsung aja kita makan.
Kita kasih jeruk nipis dulu.
Dan karena ini kan sate dibakar.
Jadi lemak-lemak dari dagingnya itu meleleh banget, lembut di lidah.
Kita cobain pakai kuahnya ya sekarang.
Santannya juga nggak terlalu tebal.
Ini saya belum dikasih apa-apa.
Belum dikasih kecap.
Belum ditambahin pakai sambal tapi rasanya udah gurih banget.
Tinggal nanti sesuai selera.
Jika suka pedas, tinggal tambahin sambal aja.
Di dalam kuah ini juga terdapat jeroan.
Nah, satu porsinya berisi 5 tusuk sate.
Dijual dengan harga Rp25.000.
Nah, kalau tongseng yang biasanya berkuah dibuat kering.
Gimana tuh jadi?
Jawabannya bisa Anda temukan di kedai tongseng Pak Warsito.
Kawasan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Kalau mengincar menu tongseng kering datang lebih pagi ya.
Soalnya biasanya jam 9 sering sudah kehabisan.
Membuat tongseng kering mirip dengan tongseng pada umumnya.
Semua bahan dan rempah ditumis.
Lalu setelah kolnya cukup layu,
Pekan ini.
Dagingnya empuk banget.
Wah, gak heran nih.
Menu tongseng kering selalu diburu pecinta kuliner.
Satu porsinya dibanderol Rp26.000.
Walaupun menu sate dibuat berkuah,
Dan tongseng dibuat kering.
Dengan pengolahan dan racikan.
Makan yang tepat.
Rasanya jadi makin nikmat.
Imam Muhairib, Jakarta.